Hujan deras yang mengguyur kawasan hulu Sungai Ciliwung pada Selasa malam berdampak kepada menumpuknya sampah kiriman di pintu air Manggarai, Menteng, Jakarta Pusat, Rabu pagi.
Sampah yang menumpuk dievakuasi petugas menggunakan dua unit alat berat untuk dibawa ke tempat pembuangan sampah terpadu Bantar Gebang.
Pada Rabu pagi, material sampah seperti sampah rumah tangga, bambu, kayu, hingga sampah plastik berdatangan ke pintu air Manggarai, Menteng, Jakarta Pusat.
Banyaknya material sampah yang terbawa derasnya air aliran Kali Ciliwung mengakibatkan sampah tersebut menumpuk di pintu air Manggarai.
Menurut petugas UPK Badan Air DKI, jumlah sampah yang menumpuk diprediksi totalnya mencapai 166 meter kubik.
Sekitar 4 mobil, dan untuk saat ini untuk kubikasi sampahnya sendiri udah mencapai 160, 160, 166 sih.
Itu udah 6 rit taper besar yang seperti ini dan 2 rit taper kecil.